Maka di sini apa namanya, subuhnya kan 5.20 something.
Gue ngeliatnya dari squad Muba Hang Tuah dulu.
Di mana Indonesia juga memberikan manfaat bagi negara-negara yang menjadi anggota dari Islamic Development Bank ini.